Banjir bandang Sungai Cimanuk, Garut, Jawa Barat turut merusak fasilitas rumah sakit daerah.
Kami akan hadirkan kepada Anda sebuah video amatir yang merekam detik-detik air bah masuk ke dalam rumah sakit dan membuat panik pengunjung.
Video amatir ini direkam Rahmat Budiawan, seorang supervisor di RSU Dr. Slamet Garut.
Tampak dalam rekaman yang berdurasi hampir 3 menit, air bah masuk ke bagian dalam rumah sakit. Itu terus.
Sejumlah pengunjung terlihat panik saat air yang sangat deras menerjang lantai satu rumah sakit ini, termasuk sejumlah ruang perawatan.
Serupa terjadi di dalam ruang IGD RSU Dr. Slamet.
Sejumlah pasien yang tengah mendapat perawatan langsung dievakuasi menuju lantai atas dengan cara digendong.
Air masuk setelah merobohkan pagar serta menyeret sejumlah pembatas milik rumah sakit.
Waktu itu kejadiannya cepat sekali. Kita.
Kita hanya melihat awalnya dari pinggir sungai itu air sudah mulai naik.
Cuman dari pinggir sungai itu, ini saya coba lihat dulu ke belakang, ke arah perawatan belakang.
Ternyata air yang dari jalan, dari samping rumah sakit, itu yang dari jalan itu cepat masuknya sekali.
Dari itu kira-kira dari awal masuk sampai ke naik ketinggian sampai ke 1 meter itu hampir sekitar 15 sampai 20 menit sudah masuk.